Siapa di sini yang sudah siap-siap untuk melihat kualifikasi Piala Dunia?
Nah, ini adalah informasi untuk Anda.
Timnas Indonesia bakal berjumpa melawan Borussia Brunei Darussalam maksud kami.
Pada putaran pertama kualifikasi Piala Dunia 2026 zona Asia.
Dan Timnas Indonesia bakal melakoni dua pertandingan di kualifikasi Piala Dunia 2022.
Berjumpa dengan Brunei Darussalam di bulan ini.
Tepatnya dicatat ya pemirsa tanggal 12 dan juga 17 Oktober 2000.
Nah, kita akan melihat ya, kira-kira siapa saja sih yang akan bermain di pertandingan tersebut.
Dan siapa saja yang akan absen nih.
Ini adalah pemain kunci yang sekiranya akan absen melawan Brunei Darussalam nanti ya.
Dan di antaranya di sini adalah Ivar Jenner, kemudian ada Jordi Amat.
Dan juga ada.
Ance sayur.
Ini tiga pemain ini sudah dipastikan absen dikarenakan cedera.
Tapi jangan khawatir pemirsa, karena berdasarkan daftar skuad yang paling baru.
Timnas Indonesia ini sudah memasukkan 3 nama baru untuk menggantikan ketiga pemain tersebut.
Ada yang tahu kira-kira siapa?
Nah, kalau belum tahu, orang-orangnya adalah Fahrudin Arianto, Zaki Asraf, dan juga Hoki Caraka.
Dan jangan khawatir kembali pemirsa, karena meski hanya diperkuat oleh 8 pemain abroad,
Tim Indonesia diprediksi.
Diksi ini akan tetap tampil menakutkan.
Lalu kira-kira siapa aja ya starting eleven yang akan bermain nanti?
Nah, kita akan menunggu, tapi sambil kita akan melihat prediksinya.
Kira-kira siapa saja yang akan tampil di starting eleven?
Nah, ini adalah prediksinya formasi Timnas Indonesia versus Brunei Darussalam.
Kalau di posisi penjaga gawang sendiri ada nama Ernando Ari di sini yang diprediksi.

Fernando juga sepertinya selalu menjadi pilihan utama dari pelatih Sinteyong ya.
Termasuk ketika kalau kita mengingat melawan Argentina beberapa waktu lalu.
Kemudian kalau kita lihat di lini belakang pemirsa, sepertinya Shin Tae-yong ini akan semakin berhati-hati ya.
Dengan memainkan tiga pemain di back tengah dan juga dua sayap kiri.
Tiga back tengah kemungkinan ini ya, prediksi kita akan ada.
Rizky Ridho, kemudian juga ada Sandy Walsh, kemudian ada Elkan Baggott.
Nah, bagaimana pemirsa, apakah menurut Anda ini sudah cukup baik atau belum?
Nah, tapi kalau kita lihat kembali, di dua nama bek sayap akan diisi oleh kapten tim.
Yaitu Asnawi Mangku Alam dan juga ada Pratama Arhan di sebelah sini.
Dan untuk posisi gelandang sendiri, kira-kira nih ya diprediksi kita akan ada nama Marselino Ferdinand.
Di sini dan juga ada Ricky Kambuaya dan juga Mark Klok.
Kalau Marcelino Ferdinand masih belum fit, kira-kira nama Arhan Fikri bisa menjadi starter.
Sementara kalau kita melihat di lini depan, ini juga ada dua nama yang kira-kira nih kemungkinan kita prediksi akan menjadi pilihan terbaik.
Melawan Brunei Darussalam nanti.
Siapa lagi kira-kira nama tersebut?
Nah, ini adalah nama Rafael Struick dan juga ada
Oke, itu dia tadi kira-kira prediksi kita untuk formasi timnas Indonesia versus Brunei Darussalam.
Dan pastinya kita akan sama-sama doakan semoga timnas bisa menang melawan Brunei.
Dan juga pastinya di laga-laga selanjutnya.
Karena pasti mimpi semua masyarakat Indonesia adalah untuk melihat pemain timnas Indonesia bisa berlaga di Piala Dunia.
Semoga ini segera terwujud ya.